Ini mudah-mudahan Partai Golkar yang simbolnya beringin itu menjadi syajaratin thayyibah.
Pohon yang membuat orang semua merasa tenang di dalamnya, yang membuat orang merasa sejuk di bawahnya.
Dan pohon yang paling baik hati.
Kenapa paling baik hati? Karena apa pun partainya boleh pasang gambar di pohon beringin.
Partainya Pak Prabowo pun juga boleh pasang gambar di pohon beringin.
Karena itu mudah-mudahan dengan semangat Nuzulul Quran ini.
Kita semua para pimpinan Partai Golkar bisa menjadikan partai ini menjadi partai yang dicintai oleh rakyat.
Yang menjadikan rakyat merasa terlindungi, aman, dan kemudian menjadi bagian dari bagaimana kita menghadirkan partai ini sebagai bagian dari Syajaratun Thayyibah itu.
Yang kedua, ketika kita bicara Al-Quran, di antara isi Al-Quran itu adalah kisah-kisah.
Menurut para ulama tafsir, Al-Quran itu intinya berisi 6 hal.
Yang pertama adalah pokok-pokok akidah, yang kedua adalah pokok-pokok ibadah, yang ketiga pokok-pokok hukum.
Kemudian yang keempat, berisi tentang akhlak atau moralitas.
Wakil Presiden terpilih Republik Indonesia.
Yang keempat, Al-Quran itu berisi akhlak atau moralitas.
Kemudian yang kelima berisi kisah-kisah.
Yang kisah-kisah itu memberikan kepada kita pelajaran moral yang sangat tinggi.
Saya ingin pada kesempatan ini sedikit saja menyebut kisah di